Rekaman video amatir yang diunggah di akun Instagram Jack Bali.
Memperlihatkan keributan di dalam terminal keberangkatan domestik.
Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, Denpasar, Bali.
Dalam video berdurasi 29 detik ini,
Seorang pria warga asing terekam tengah diamankan petugas.
Pihak Angkasa Pura I Bandara Ngurah Rai menyebut.
Peristiwa ini terjadi pada Selasa petang.
Warga asal Yordania tersebut mengamuk karena ketinggalan pesawat tujuan Jakarta.
Sempat terjadi adu mulut antara pelaku dengan petugas.
Tiga orang petugas bandara bahkan menjadi korban pemukulan.
Mereka adalah petugas AFSEC dan juga polisi.
pemanggilan untuk boarding sampai last call
Boarding sampai last call, 8 penumpang tersebut tidak boarding.
Sehingga akhirnya mereka kemudian marah dan beradu argumen dengan pihak maskapai.
Setelah dilakukan mediasi, akhirnya pelaku meminta maaf dan diterbangkan pada Rabu pagi.
Selain pelaku, ada juga 7 penumpang lainnya yang ketinggalan pesawat.

seorang pengemudi taksi adu mulut dengan penumpang
Seorang pengemudi taksi adu mulut dengan pengemudi.
Di bus Transjakarta di bahu Jalan Hayam Wuruk, Gambir, Jakarta Pusat.
Keduanya terus saling adu argumen, bahkan nyaris baku hantam.
Hingga memancing perhatian para pengendara lain.
Beruntung keributan ini berhasil dilerai warga.
Keributan antara dua pengemudi angkutan umum ini terjadi Selasa pagi 25 Januari 2022.
Dan videonya viral di media sosial.
Seorang saksi mata menduga keributan dipicu kekesalan sang sopir taksi.
Yang nyaris tersambar bus Transjakarta.
Saat melintas di jalur yang bersamaan. Busway dengan taksi. Itu dugaannya kenapa, Be? Adanya kesenggol atau kesenggol kayak.
Oh, kesenggolan. Iya, tapi tetap apa ya? Itu kan sering kejadian di situ. Motor juga sering jatuh.
Meski berhasil dilerai, kejadian ini sempat mengganggu arus lalu lintas tempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.